Usah, payungnya ambil aja buat kamu.
Jadi nanti kalau misalkan hujan lagi, kamu kan punya payung.
Ini buat ambil, ambil aja. Wulan.
Kayaknya pilihan gue cuma dua deh.
Roman udah ada yang punya tuh.
Tapi sekarang gue belum bisa milih.
Eh, kok gak diangkat-angkat sih?
Yaelah, santai cuy.
Coba lo telepon rumahnya.
Saya cuma mau mastiin, Bi.
Wulannya udah nyampe rumah belum ya?
Oh gitu, Bi.
Ya udah kalau gitu ntar saya telepon lagi deh, Bi.
Wulan ke mana sih? Kok belum pulang juga?
Makasih ya udah nganterin gue.
Tapi karena gue udah anterin lo sampai rumah.
Lo jangan marah lagi ya sama gue sama anak anak yang lain.
Lo pulangnya hati-hati ya.

Cahaya bintang terus menggodaku.
Untuk terus menatap senyum di wajahmu.
Berdesir menyapu asaku.
Mimpi yang hampir saja kuraih. Udah nyala nih, Bang. Alhamdulillah. Bang, tapi kemarin kenapa nggak bisa
Kok bisa di sini sih?
Kalau ini baju olahraga gue.
Ini bener baju olahraganya Roman dong.
Man, yang sabar ya, Man.
Mendingan gue tanya Roman langsung deh.
Yah, kayaknya belum dateng deh.
Gengsi juga gue kalau bilang nyari Roman.
Nyari gue kenapa?
Kenapa kemarin lo gak datang?
Terus perut gue mules.
Tapi lo diantarin sama Roman dengan selamat kan sampai rumah?
Lain hari aja kita atur jadwal lagi ya.
Yaudah kalau gitu gue ke kelas dulu ya.
Gue boleh nanya gak?
Kalau lo disuruh milih antara gue.
Lo milih siapa?
Cie.
Terus.
Roman gak usah, pokoknya ambil aja buat kamu.
Jadi nanti kalau misalkan hujan lagi, kamu kan punya payung.
Ini buat ambil.
Kayaknya pilihan gue cuma dua deh.
Roman udah ada yang punya tuh.
Tapi sekarang gue belum bisa milih.
Karena gue belum mau pacaran.
Gue mau fokus sama belajar.
Udah.
Iya. Selamat pagi, Pak.
Ini Pak, saya nemuin baju olahraga.

Nggak tahu pemiliknya siapa.
Bapak boleh tolong cari pemiliknya?
udah taruh aja sini
Ya.
Ah.
udah taruh aja sini

Dengan begini, pemilik baju olahraga itu bakal datang sendiri deh.
Kenapa? Sepet amat, boy.
Apa sih lagi ribut nih sama My Sunshine? Lu.
Kan gue udah bilang itu nyokap gue.
Suara bidadari tadi yang manggil.
Aku cuma mau mastiin, ntar sore kita jadi jalan kan?
Yaudah.
Sampai ketemu ntar sore.
Bob, emangnya ntar sore lu mau jalan ke mana sama Gina?
Ih, seru.
Parkour di Taman Asoka. Seru gua kalau ngeliat yang gagal-gagal gua. Seru tuh, ikut dong.
Eh, ikut Aaron.
Bener nih, gue rasa lagi ribut sama My Sunshine.
Ke mana dia? Itu kan papan tulis.
Telah ditemukan sepasang baju olahraga.
Bagi yang merasa kehilangan,
Kayaknya punya gue tuh.
Wulan kan gak tau kalau gue yang pinjemin.
bisa ga lo jalanin ke tempat ini